Sebagai penjaga udara NKRI, TNI Angkatan Udara terus meningkatkan kemampuan armada mereka.
Selain mendatangkan pesawat baru dan hibah, TNI juga berupaya memperbaiki sendiri alutsista yang selama ini kerap mengalami kecelakaan.
Kemampuan para penerbang TNI sudah mendapat banyak apresiasi di kawasan ASEAN.
Atraksi tim aerobatik Jupiter ini misalnya.
Aksi enam pesawat Korean Trainer 1B meliuk-liuk di udara sudah beberapa kali memeriahkan pameran Dirgantara di negeri tetangga.
Kemampuan penerbang-penerbang TNI Angkatan Udara ini ditunjang oleh keandalan pesawat yang mereka bawa.
Pesawat untuk latihan dasar ini didatangkan dari Korea tahun 2003 silam.
Produk Korea lainnya yang dimiliki TNI Angkatan Udara adalah jenis
Golden Eagle. Selain untuk latihan dasar,
Pesawat ini juga dilengkapi dengan kemampuan tempur.
Berbeda dengan pesawat latih yang tergolong usia muda, pesawat-pesawat tempur TNI nyaris tergolong tua.
Hawk seri 100-200 ini misalnya.
Di usia 21 tahun, pesawat-pesawat ini masih beroperasi di wilayah Kalimantan dan Sumatera.
Usia pesawat inilah yang mendorong pemerintah mengadakan pesawat baru, baik lewat pembelian baru maupun pembelian bekas pakai atau hibah.
Ini adalah pesawat F-16 seri D yang merupakan hibah dari pemerintah Amerika Serikat.
Saat ini ada 18 pesawat yang sudah tiba di Indonesia.
Dari total 24, 6 lagi akan tiba pada akhir tahun ini.
Pesawat ini memiliki kemampuan yang lebih tinggi daripada F-16 yang sudah dimiliki oleh TNI Angkatan Udara.
Dan pesawat ini baru saja tiba di tanah air tanggal 20 Maret lalu.
Keputusan membeli pesawat dengan cara hibah ini awalnya mengundang kontroversi.
Namun, peningkatan kemampuan pesawat bekas Amerika dari Blok
25 menjadi Blok 52 ini.
Sangat dibutuhkan para penerbang.
Value dari pesawat tempur relatif dan saat ini bukan lagi kemampuan manuvernya.
Bukan lagi hanya itu saja, tapi lebih juga kepada kemampuan di avioniknya, sensornya.
Kemampuan mendeteksi, kemampuan untuk bernavigasi.
Untuk mengendalikan persenjataan itu yang lebih harus selalu ditingkatkan.
Tak bisa dipungkiri, anggaran pengadaan pesawat TNI masih tergolong kecil.
Dalam rencana strategis 2015.
TNI AU dianggarkan mendapat dana lebih dari 35 triliun rupiah.
Di sisi lain, pesawat-pesawat ini dituntut tak hanya sekedar terbang mengangkasa.
Alat utama sistem persenjataan ini harus terjamin kelayakannya.
Pemeliharaan pesawat Angkatan Udara pun menjadi penting.
Saat ini, beberapa depo pemeliharaan sudah mampu menangani sejumlah masalah.
Mulai dari perbaikan terkait jam terbang hingga tidak berfungsinya komponen pesawat terbang.
Kalau sampai masuk perawatan tingkat berat maupun HSI, kita tidak melihat kerusakan. Akan.
Tetapi melihat jam terbangnya itu sudah habis, harus gitu kita ganti sesuai dengan manual yang ada.
Di usia hampir 3/4 abad ini, ancaman gangguan udara masih menjadi tantangan utama TNI Angkatan Udara.
Melalui proses pengadaan dan pemeliharaan pesawat-pesawat.
TNI Angkatan Udara diharapkan mampu menjadi sayap tanah air sesuai lambang dan doktrin mereka.
Mufti Akbar, Madiun.